Istri tersangka kasus ujaran kebencian Jonru Ginting memenuhi panggilan penyidik Polda Metro Jaya sebagai saksi.
Selain menjalani pemeriksaan, kedatangannya juga untuk menjenguk Jonru yang kini tengah ditahan di Polda Metro Jaya.
Istri John Riah Ukur atau John Ruh Ginting mendatangi gedung Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya Selasa pagi.
Istri Jonru, Hendra Yulianti, datang untuk diperiksa sebagai saksi terkait kasus ujaran kebencian yang menimpa suaminya.
Kedatangan Yulianti pada pemeriksaan pertama ini didampingi oleh kuasa hukumnya.
Sebelum diperiksa, Yulianti juga menyempatkan menjenguk suaminya yang kini ditahan di rutan titipan Ditres Narkoba Polda Metro Jaya.
Yulianti tidak banyak berkomentar saat ditanya soal penangguhan penahanan.
Yulianti mengaku telah menyerahkan semua kepada kuasa hukum John Ruh. Hari ini atau